Sebuah mobil ambulans terjun ke parit sedalam 5 meter di Jalan Raya Caringin,
Garut, Jawa Barat pada Senin petang. Nampak pula jenazah yang hampir keluar dari dalam
Mobil ambulans. Video kecelakaan ini viral di media sosial. Kecelakaan pada Senin petang.
Itu terjadi diduga lantaran sopir yang lalai berkendara di jalanan yang sudah gelap. Sang
Sopir disebut salah menginjak pedal gas saat akan berhenti untuk mengambil botol air yang
Terjatuh di dalam mobil. Kecelakaan, khususnya ambulan membawa jenazah, mungkin lagi istirahat, berhenti di pinggir parit, dan Aqua yang di dalam itu jatuh, mungkin gasnya terinjak, masuk terperosok ke dalam parit tersebut. Warga berusaha mengevakuasi ambulans menggunakan bambu dan
Tali tambang. Proses evakuasi ambulans ini pun menjadi tontonan warga sekitar hingga mengabaikan
Protokol kesehatan.
Mobilnya mati. Di Situbondo, Jawa Timur, sebuah mobil ambulans milik tim pemulasaran jenazah
COVID-19, Senin sore mogok di tengah jalan raya dan viral di media sosial. Akibat peristiwa ini,
Pemakaman satu jenazah terpaksa terhambat lantaran mereka tertinggal iring-iringan rombongan jenazah.
Enam orang anggota tim pemulasaran jenazah ikut terlantar di tengah jalan mengenakan APD lengkap.
Tim pemakaman pun akhirnya menyerahkan jenazah ke pihak keluarga untuk dimakamkan oleh tim Satgas Kecamatan.
Tiba-tiba mobil ngadat seperti yang tidak ada bensinnya.
Nah, akhirnya kita mengambil ke pinggir, sementara patwal dengan rombongan ambulan terus melaju.
Dengan hal itu kami langsung, saya selaku koordinator langsung mengambil langkah untuk pemakaman.
Subo, saya limpahkan kepada Satgas Kecamatan.
Kondisi mobil yang tua menjadi penyebab utama kejadian ini.
Bahkan peristiwa itu sering terjadi saat digunakan bertugas hingga menimbulkan reaksi keprihatinan warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.